Ini kalau tidak ada senang termohon tidak perlu merespon.
Oke, ini berarti tidak serius.
Nanti akan dipertimbangkan oleh mahkamah.
Ini kalau tidak ada senang termohon tidak perlu merespon.
Oke, ini berarti tidak serius.
Nanti akan dipertimbangkan oleh mahkamah.
45. Permohonan nomor.
Enggak ada juga ya.
Nanti akan dipertimbangkan oleh Mahkamah. 245.
Ini kalau tidak ada senang termohon tidak perlu merespon.
Oke, ini berarti tidak serius.
Nanti akan dipertimbangkan oleh mahkamah.
Enggak ada juga ya.
Nanti akan dipertimbangkan oleh Mahkamah.
Oke, artinya untuk penyampaian permohonan Jawa Timur, Provinsi Jawa Timur.
Nanti ada respon dari termohon, respon dari pihak terkait, dan juga dari Bawaslu.
Mohon nanti Bawaslu menerangkan hal-hal yang didalilkan dalam permohonan.
Ya, jadi jadwal penundaan. Saya Iriana Mardanus.